Ya, dia laki-laki yang kumaksud.
Begitu kamu melihat Rama dengan mustika itu.
Dewi, maaf udah ganggu.
Kita mau ketemu.
Kak Sinta lagi istirahat.
Kalian besok aja ya datang ke sini lagi.
Sinta baik-baik aja kan?
Kak Sinta baru kecelakaan.
Makanya dia sekarang butuh istirahat.
Wih, kamu kenapa gak bilang sama aku?
Sinta, Sinta, pelan pelan. Pelan pelan.
Kamu kenapa gak bilang sama aku?
Aku cuma butuh istirahat aja.
Aku takut setengah mati, Sinta.
Aku takut kehilangan kamu.
Kamu boleh kok pakai baju India.
Kamu cantik banget pakai baju itu.
Aku senang liatnya.
Nanti aku beliin baju India yang banyak buat kamu.
Tapi karena aku gak jahat kayak kamu.
Aku masih punya perasaan, Reza.
Jadi aku mohon.
Beri aku kesempatan satu kali lagi.
Kamu udah bohongin aku, Reza.
Nama aja udah bohong kamu.
Terlambat untuk kamu sadari.
Mengulang rasa cinta itu lagi.
Aku nggak tahu apa yang kurasakan saat ini.
Saat kamu terjun ke jurang.
Dan saat di rumah sakit kamu nyebut nama aku ya.
Aku merasakan getaran cinta yang sama. Bukan lagi kamusku.
Oke, kalau emang kamu cinta sama aku.
Sekarang kamu ikut aku.
Kamu harus ngakuin semua kejahatan kamu di depan mata kepala keluarga aku semua.
Apa pun akan aku lakuin buat kamu, Erina. Kau rusak jiwaku saat.
Melamun sendirian di luar.
Pasti kamu lagi memikirkan sesuatu ya?
Dewi lagi khawatir, Pak, dengan hubungan Dewi dan Wisnu.
Dewi takut, Pak.
Dewi takut kalau sampai Wisnu tahu Dewi.
Dewi gak mau kehilangan Wisnu, Pak.
Bapak ngerti, Bapak ngerti.
Wisnu itu begitu sayang sama kamu.
Cintanya begitu tulus sama kamu.
Jadi kamu gak usah sedih.
Kan ada bapak.
Yang selalu samping kamu dan selalu menolong kamu. Ya.
Apalagi sekarang kan ada kakakmu.
Bapak yakin Wisnu gak seperti apa yang kamu pikirkan.
Bapak selama ini selalu jadi sandaran Dewi.
Dan Bapak selalu bikin tenang.
Dewi.
Apa yang harus aku lakukan untuk membuat adikku bahagia?
Dewi gak boleh merasakan sakit.
Seperti yang aku rasakan.
aku ingin tahu apa yang kamu lakukan
Masalah.
Aku harus gimana, Bun?
Sekarang aku udah bertemu dengan adikku.
Tapi aku ngeliat Dewi sedih.
Karena dia mencintai manusia, Bun.
Kamu pasti bisa membantu adik kamu.
Gimana caranya, Bunda?
Bunda akan pernah bercerita tentang Mustika Sion.
Mustika Sion itu memiliki kesaktian yang sangat luar biasa.
Kamu harus segera mencarinya.
Agar kamu bisa membantu adikmu, Dewi.
Jangan sampai jatuh ke tangan orang yang jahat.
Malapetaka pasti akan terjadi.
Bukan Mustika Sion.
Kamu tunggu di sini.
Biar aku yang panggil orang rumah.
Semoga dengan cara ini.
Kamu bisa percaya sama aku.
Paling begitu mereka tahu kamu udah ngabur dari sini.
Seberapa cinta kamu sama aku.
Dia laki-laki yang kumaksud.
Begitu kamu melihat Rama dengan mustika itu.
Dan ambil mustikasion itu.
Kamu kenapa, Erin?
Pak Nagraj ingin membunuh Karama.
Kamu tahu dari mana?
Tadi aku dengar Pak Nagraj lagi ngomong di telepon.
Kamu tenang dulu.
Kamu tenang dulu.
Kamu tahu itu apa?
Jangan sampai mustika Sion itu jatuh ke tangan orang jahat seperti Nagraj.
Nagraj dan kakek Murendra.
Dulu ke India.
Dan membunuh semua bangsaku.
Maka dari itu,
Tapi aku pasti akan ceritakan ini semua sama kamu.
Untuk saat ini.
Aku gak bisa memberitahu kamu identitas siluman ular lainnya.
Tapi kamu harus percaya sama aku dan Putri.
Siapa maksud kamu, Putri?
Aku akan membongkar semua kejahatanku.
Tapi lebih dulu.
Aku harus membongkar semua kejahatan Naga.